Papa kamu sama mama kamu ya. Pasti. Gitu. Terus kalau nggak salah kamu juga mau.

Tadi Elsa datang ke sini sama Abimana. Papa kenal Abimana? Ya, Abimana itu kakaknya Sienna. Sienna kan.

Jadi ya kedekatan itulah yang mungkin.
Yang papa lihat.
Kalau papa nggak sempet bilang sama kamu.
Soal Abimana dan Papa mengiyakan.
Ngajak Abimana ke sini.
Iya, nggak apa-apa.
Abiman ini juga sempat.
Waktu mama sakit ya.
Tadi Mama Sarah juga cerita.
Perhatian sekali ya Abimana.
Kelihatan dari awal sih.
Kalau kita lihat sepintas.
Abimana ini seperti dingin orangnya.
Ya, papa merasa ada kebaikan.
Dia orangnya juga.
Ya, tapi kalau boleh saya saran sih, Pak.
Mendingan Elsa hati-hati sama Abimana.
Belum tentu benar-benar baik, Pak.
Kamu kenal sama Abimana?

Apa saya harus menceritakan yang sebenarnya?
Tentang masa-masa kelam dalam hubungan saya dan Abimana.
Sus, lihat lagi mijitin omanya.
Kasian, takutnya nanti bangun gimana.
Sekalian Rena mau pijitin Oma ya.
Tante Sarah dipijitin sama Kiki.
Yang udah-udah sih bilangnya pijitan Kiki tuh enak, Tante.
Kiki tuh kalau mijit bakal nagih nanti.
Besok tante bisa ke sini lagi, Tante.
Yaudah kalau gitu ini aja bawa Bu Sarah.
Mau di kamar saya juga boleh, gak apa-apa, Bu.
Silahkan atau di kamar Rena.
Rena ya. Ya, sana. Ya. Sebentar ya.
Silakan, silakan. Sebentar ya, Andin. Help yourself.
Ya. Kalau ini bikinin teh minuman.
Aduh, pegel ya.
Itu tadi mama kepikiran Bu Sarah.
Kepikiran mama kamu.
Apa nggak sebaiknya?
Ratu.
Jadi check up keseluruhan, menyeluruh.
Supaya ketahuan sakit atau apa.
Masih lemes-lemes kayak gitu.
Sebenarnya mama tuh udah diperiksa sama dokter.
Dokter yang disuruh sama Abimana itu.
Dan sering dicek bolak-balik sih.
Kenapa nggak sekalian bawa ke rumah sakit?
Yang fasilitasnya lengkap.
General check up semuanya.
Semuanya biar ketahuan.
Ada sakit kecil.
Sebenarnya papa.
Tuh sempat mau mengajak mama.
Untuk ambil darah.
Tapi mama tuh selalu bilang tuh.
Kalau dia tuh baik-baik aja, Ma.
Saya ngeliatnya sih Bu Sarah kayak.
Dan tadi waktu pas lagi makan siang.
Juga Bu Sarah cerita.
Badannya sering pegel.
Kakinya juga sering terasa lemas.
Tadi berdiri lama juga kayaknya.

Ini juga buat kebaikan Mas.

Coba nanti aku bujuk deh.
Semoga aja mama mau.
Bener ya, harus.
Karena memang apa ya?
Lebih baik mencegah.
Kalau misalnya ternyata memang ada sesuatu yang.
Semoga baik-baik aja. Amin, amin, amin.
Terus kalau nggak salah kamu juga mau.
Janjian sama psychiatrist apa buat ini?
Kebetulan kan ini kan Mas Al ingatannya juga baru kembali.
Jadi aku mau ngecek juga, Ma. Iya.
Pengen lihat gimana.
Apa yang terjadi sama otaknya Mas Al.
Ini segala macam.
Rumah sakitnya sama Mas Al sama mama juga.
Jangan lupa untuk di MRI semua segala macam.
Minta maaf sebelumnya kalau jadi seolah-olah.
Mengatur ya, Pak.
Elsa sama sih keluarga saya juga.
Dia adiknya Andin.
Semuanya baik-baik lah, Pak.
Papa tanya tadi kenapa saya bisa bicara seperti itu.
Saya kenal dengan Abimana.
Tapi saya kenal.
Seperti yang saya bilang, dia orang baik.
Tapi belum tentu benar-benar baik.
Ini beneran Al?
Kan nggak pernah bicara ngasal, Pak.
Faktanya. Dan buktinya.
Saya cuma ingin menjaga-jaga aja.
Supaya tidak terjadi sesuatu hal yang memang tidak kita inginkan.
Mama pernah cerita ke saya.
Waktu itu Sienna sempat mengancam mama.
Sienna mengancam mama.
Supaya dia menjadi brand ambasador Maharatu waktu itu.
Adiknya begitu, bagaimana kakaknya?
Memang nggak semua saudara.
Mempunyai sifat yang sama.
Tapi apa salahnya kita jaga-jaga?
Saya nggak bisa cerita secara detail.
Tapi saya harap Papa memikirkan soal ini.
Dan peduli dengan masa depan Elsa yang riskan bila.
Dia tetap berhubungan dengan Abimana.
Kok nyetirnya ngelamun?
Mikirin apa sih?
Ada apa, Pak?
Harusnya nggak ada yang perlu aku tutupin.
Apalagi dari kamu, Ma.